Hai Sobat Rupiah di mana pun berada.
Kembali lagi di Podcast Bank Indonesia.
Bersama saya, Hatim Farabi.
Ekonom ahli Departemen Kebijakan Ekonomi dan Moneter Bank Indonesia.
Yaitu Om Alex Lubis.
Atau biasa saya memanggilnya Om Alek.
Kita sekarang nih mau membahas sesuatu yang seru nih Om.
Tentunya Sobat Rupiah juga pengen mengetahui nih.
Apa sih inflasi itu?
Nah, inflasi kalau kita tahu.
BPS selalu mengeluarkan pengumuman inflasi setiap bulannya.
Sobat Rupiah pasti juga banyak sebagian besar yang
Tapi apa sih artinya inflasi?
Bisa dijelasin mungkin Om Alek nih.
Udah kita ngobrol-ngobrol pada pagi hari ini.
Mengenai topik yang sebenarnya sangat relevan ya.
Sesimpel perubahan harga barang dan jasa yang kita konsumsi.
Jadi tadi kalau Mas Hatim bilang 4%,
Berarti rata-rata harga barang dan jasa yang kita konsumsi.
Itu naik 4% dibandingkan tahun sebelumnya.
Jadi apa basket-basket atau barang-barang dan jasa yang kita konsumsi.
Nah, itu ada listnya di BPS.
Nah, 4% mencerminkan harga yang harus kita bayarkan.
Selama tahun berjalan itu.
Dari perbandingan kalau Mei berarti Mei tahun sebelumnya.
Oh gitu ya. Nah, kalau kita
Bicara lagi inflasi, kita selalu mendengar.
Dua kata itu tuh, penurunan dan kenaikan.
Katanya kalau ekonomi itu.
Nah, berarti kita harus lihat.
Kalau harga barang ini naik,
Lebih disebabkan oleh permintaan yang bertambah.
Tadi kita 2 piring, sekarang kita 3 piring.
Tapi kita tetap dua piring nih gitu ya.
Suplai berasnya atau suplai barangnya yang tidak tersedia.
Nah, kalau kita bicara nih.
Ini mungkin bisa dikoreksi nanti Om Alex.
Tugasnya itu kan menjaga nilai tukar rupiah nih.
Nah, itu apa hubungannya dengan
BI ikut juga dalam
Menjaga dari inflasi ini.
Ini Mas Hatim mungkin bukan koreksi ya.
Adalah mencapai stabilitas nilai rupiah.
Maaf, memelihara stabilitas sistem pembayaran.
Dan turut menjaga stabilitas sistem keuangan dalam rangka mendukung pertumbuhan ekonomi yang berkelanjutan.
stabilitas ekonomi yang berkelanjutan ini adalah menjaga stabilitas ekonomi yang berkelanjutan
Yang pertama dari sisi domestik.
Stabilitas rupiah terhadap barang dan jasa.
Baru kita bicara mengenai
Stabilitas mata uang rupiah terhadap mata uang lain.
Tugas utamanya memang menjaga stabilitas dua hal itu.
Inflasi diumumkan per daerah.
Dan tiap daerah selalu beda-beda nih. Betul.
Apa sih yang membedakan antar inflasi antar daerah itu sih?
Om Alex mungkin bisa di breakdown.
Tadi kalau kita bicara antara hukum penawaran dan permintaan.
Memang kita tuh tinggal di negara yang memang bisa dibilang cukup unik.
Sehingga karakteristiknya itu bisa berbeda-beda antar satu daerah dengan daerah lainnya.
Beras itu kan produksinya misalnya ada di Jawa Barat.
Basis ini ya. Basisnya. Berarti.
Memang kondisi inflasi di sana pada saat
Periode-periode panen tentunya kan akan
beras itu kan produksinya misalnya ada di jawa barat

Penghasil perikanan. Kanan. Nah, mereka berarti supply. Oke.
Komoditas itu akan berbeda. Sehingga
Inflasinya tentunya juga akan berbeda. Akan.
Beda. Iya, karakteristik yang tadi.
Antara dua daerah yang berbeda tersebut juga akan mendorong dua perbedaan karakter antar dua daerah tersebut.
Termasuk kalau nggak salah kalau Kalimantan itu kan di sektor pertambangan.
Kalau di saat misalkan harga tambang lagi naik, itu efeknya gimana itu, Om? Nah, berarti kan
Berarti kan secara permintaan saya punya banyak duit nih kan, saya Kalimantan. Punya banyak duit.
Gitu ya. Tapi saya rasa kalau beras nggak akan minta banyak-banyak kan.
Masa makannya sampai bergoni-goni kan.
One team kan. Oke. Cuma artinya dia akan memperluas basket atau kita sebut dengan basket ya.
Itu memperluas pola konsumsinya.
Nah, kadang-kadang ketika dia memperluas pola konsumsinya,
Barang-barang yang ada di situ stoknya terbatas.
Itu yang kemudian menimbulkan kembali.
Ketika pendapatan saya meningkat gitu kan ya.
Saya memutuskan untuk membeli barang lebih banyak.
Di tengah barangnya itu juga mungkin terbatas.
Gitu ya. Nah, itu yang inflasinya jadi naik di daerah tersebut.
Nah, kalau kita bicara inflasi lagi tadi antara turun dan naik.
Nah, kalau kita bicara negara nih, bicara Indonesia.
Yang bagusnya seperti apa sih Om Alex nih inflasi itu apakah
Atau kadang-kadang harus naik.
Atau harus di titik seperti apa nih, Om Alex nih?
Iya, ini juga yang, aduh nih diskusinya menarik-menarik semua nih.
Ini inflasi itu sebenarnya kata kuncinya sudah yang tadi saya sampaikan di awal.
Harapan kita itu inflasi itu stabil.
Kalau pendapatan kita itu katakanlah
Let's say ya, inflasinya tuh bergejolak.
Berarti kemampuan saya untuk mengkonsumsi dan melakukan investasi dalam hal ini menabung.
Sehingga saya tidak bisa melakukan keputusan-keputusan ekonomi.
Karena saya tidak bisa menentukan nih kira-kira tingkat harga yang saya hadapin seperti apa sih.
Berapa sih tingkat imbal hasil yang saya harapkan?
Kalau saya mau invest misalnya di warung teman saya gitu.
Ya kan, saya harus tahu nih kira-kira harga barang tuh kira-kira naik berapa sih?
Nah, kalau bergejolak sekali, saya kan nggak bisa melakukan keputusan itu.
Jangan kata gue mau invest.
Jangan-jangan gue besok makan juga nggak tahu nih gitu, karena terlalu bergejolak.
Makanya kuncinya adalah stabil.
Kalau kita tahu, apalagi deflasi ya.
Kalau misalnya kita tahu besok itu harga turun,
Berarti saya kan beli besok.
Nah, kemudian karena besok turun,
Itu dari sisi konsumen, dari sisi produsen.
Jadi intinya adalah inflasinya harus stabil.
Jadi pendapatan kita bisa terukur.
Kita tahu, kita belanja dan investasi.
Produsen juga bisa mengatur pola produksinya.
Tidak ada hal-hal yang bisa menimbulkan kejutan-kejutan.
Sehingga nanti mempengaruhi keputusan kita ke depan.
Itu kalau bicara itu saya ingat kalau biasanya itu pas di mau masuki hari raya nih. Ya.
Termasuk hari raya Idul Fitri maupun di akhir tahun tuh.
Ada banyak yang namanya gejolak harga yang tadi dibilang sama Om Alek tuh.
Itu faktor ada orang yang banyak nimbun barang.
Artinya permintaan di situ emang lagi tinggi tuh Om Alex ya.
Dan daya beli masyarakat juga lagi ini.
Nah, itu gimana tuh cara untuk mengontrol itu tuh?
Biar tadi kan dibilang bahwa apa pasokan antara apa kebutuhan pokok bisa terkontrol itu tuh.
Kan kita susah juga nih mengontrol ini ya, Om Alex ya.
Keinginan masyarakat. Nah, itu yang memang tadi saya juga belum singgung bahwa.
Bahwa dalam inflasi juga kan ada faktor musimannya.
Oh, ada faktor musimannya.
Di mana HBK, kalau kita nyebutnya HBKN ya, Hari Besar Keagamaan Nasional.
Seperti kalau di kita itu Lebaran, tahun baru. Lebaran,
Kalau di luar negeri biasanya Natal, Tahun Baru, Paskah.
Nah, itu mereka biasanya atau ada tahun baru Imlek.
Itu hal wajar terjadi dan sering kita lihat gitu ya.
Nah, memang tadi kita balikin nih kalau ke tugas Bank Indonesia kan gitu ya.
Gimana sih kitanya mengantisipasi gimana mengontrol ini ya gitu ya. Untuk mengontrol itu teh.
Tapi kalau kita lihat dari tugas kita, misalnya kita menjaga dari sisi permintaannya.
Melalui suku bunga yang kita sebut dengan BI 7 Day.
Yang sehingga bisa nanti mempengaruhi permintaan antara lain melalui jalur
Dari suku bunga, harga aset, nilai tukar, dan ekspektasi kita.
Nah, kita Bank Indonesia berkoordinasi nih.
Ada yang namanya tim pengendalian inflasi.
Tingkat pusat dan tim pengendalian inflasi.
Pusat dan tim pengendalian inflasi.
Nah, di situlah kita melakukan koordinasi dan sinergi.
Nah, untuk misalnya bisa mengidentifikasi.
Kayak tadi kita kan udah cerita nih bahwa oh daerah ini penghasil ini.
Daerah satu butuh apa gitu ya.
Nah, di tim pengendalian inflasi pusat khususnya
Dan yang akan juga dilakukan di tim penanganan inflasi daerah.
Kita melaksanakan apa yang kita sebut dengan 4K programnya.
Nah, di situ kita coba nih.
Misalnya bagaimana kita berkoordinasi di tengah misalnya HBKN yang misalnya Lebaran ya.
Lebaran itu butuh permintaan daging.
Misalnya di Pulau Jawa biasa ini kan. Misalnya.
Nah, itu kita koordinasi dengan Bapak Ibu di Kemenko Perekonomian.
Kementerian Perdagangan gitu ya.
Koordinasi kita selama Lebaran kemarin itu yang diperkuat juga nanti ada yang namanya Gerakan Nasional Pengendalian Inflasi Pangan.
Nah, itu kita berusaha menyediakan pasokan.
Menjaga stabilitas harga tadi ya, pasokan.
Kemudian juga distribusi yang lancar.
Terima kasih telah menyimak diskusi seru kita ini.
Dan ternyata kita banyak banget nih insight yang tadi diterima oleh dari Om Alek nih pemaparannya.
Salam sehat untuk Sobat Rupiah di mana pun berada.
Dan tentunya jangan lupa untuk subscribe, like, komen, dan follow seluruh sosial media Bank Indonesia.
Saya Hatim Arabi mengucapkan terima kasih.
Jangan lupa untuk terus pantengin.
Makasih, Om Alex.